Pertandingan antara Persipura U19 versus Persib Bandung U19 berakhir ricuh di Stadion Wibawa Mukti, Kabupaten Bekasi.
Saling lempar kursi tribun antar supporter hingga ke lapangan pertandingan diduga dipicu kekecewaan supporter terhadap hasil pertandingan.
Rabu pagi petugas mencatat sedikitnya ada 2.000 kursi yang rusak.
Keributan terjadi di dalam tribun penonton di Stadion Wibawa Mukti, Kabupaten Bekasi, Selasa malam.
Sejumlah fasilitas stadion bahkan jadi sasaran amukan para suporter yang merusak kursi dan melempar ke dalam lapangan.
Akibatnya kursi Stadion Kebanggaan warga Kabupaten Bekasi rusak parah dan nyaris tidak bisa digunakan.
Hujan bangku terjadi dipicu lantaran kecewa dengan hasil pertandingan yang dimenangkan Persipura U19.
Suporter juga menyalakan flare dan melemparnya ke dalam lapangan.
Sejumlah penonton bahkan mencoret-coret dinding.
Pada Rabu siang, sejumlah petugas mengecek ribuan kursi yang
Masih tergeletak di dalam lapangan.
Petugas mencatat setidaknya 2.000 kursi stadion rusak.
Kerusakan paling parah terjadi di tribun utara stadion akibat ulah suporter Persib Viking.
Sepengetahuan saya dari pihak pengelola atau wisata perawatan bangku.
Saya tadi pagi ditanya sekitar kurang lebih 2.000, Pak. 2.000.
Ini dirusak sama siapa?
Ya, sekarang lagi ada proses pembersihan.
Semualah area stadion mulai kebersihan.
Keributan terjadi usai pertandingan Persipura U19 dan Persib U19 di lapangan Stadion Wibawa Mukti Selasa malam.
Dedy Beben, Bekasi.